Asma pergi dulu ya, Bah. Hati-hati ya. Siap, Komandan. Aduh. Aduh, gimana sih? Aduh. Gimana ini ada yang nyelip ah, macem-macem aja ini anak nggak.
Nanti sore buka puasa mau itu ah. Minta.
Kamu di Jakarta suka masak? Bisa? Ya suka dong, bisa. Tuh, bagus tuh. Jadi suami sayang sama
Kalau gitu. Aduh. Sini. Ada apa lagi sih? Abah nyebut-nyebut terus namanya Restu, Restu, Restu. Restu itu siapa lagi sih? Oh, Restu.
Iya, abis katanya gini, Asma tuh ninggalin sepedanya sebelum dia pergi ke Jakarta sama Restu. Apalagi
Sepedanya, sepeda, sepeda. Udah deh, ih, ribet banget sih. Udah, kamu tenang aja. Restu sahabatnya Asma banget. Mereka
Udah akrab dari kecil dan hobinya sama-sama main sepeda. Nah, jadi kalau ada apa-apa, Asma pasti selalu
Cerita sama Restu. Oh, jadi maksudnya teman dekat? Banget. Ah, gitu kek, nggak ceritain sih. Sorry, sorry, sorry. Pusing tau.
Terlalu banyak yang bisa diceritain, pelan-pelan aja ya.
Apa-apaan nih? Hah? Tuh, bersihin sepatu aku.
Hah? Lihat apa kamu tadi?
Kamu senang lihat aku susah. Puas, ya?
Kurang ajar kamu.
Udah lewat nggak permisi, senyum-senyum meledek saya.
Mau saya pecat?
Ikut Ibu ke ruangan.
Kamu kan sudah tidak ada hak lagi di sini.
Ngapain kamu ngomel-ngomelin karyawan yang lagi kerja?
Dulu saya ikut membesarkan perusahaan ini.
Itu kan dulu.
Sekarang nama kamu sudah rusak di sini.
Dan tolong jangan bikin karyawan kerjanya jadi pada ngaco deh.
Saya cuma pengen mereka itu tahu sopan santun.
Memangnya kamu tahu sopan
saya ingin tahu sopan santun
Dan jangan pengaruhi karyawan di sini.
Untuk melakukan hal yang tidak-tidak.
Dan sekarang kamu boleh pergi.
Apa yang kalian bicarakan?
Jangan coba-coba bikin aku marah.
Ambu, si Asma teh ke mana?
Kamu nggak tahu.
Barangkali cari makanan buat buka puasa.
Makanan lagi, makanan lagi di sini kan banyak.
Nanti diambil cuma sedikit sedikit.
Ah, nggak tahu. Eh, Bu, Bu.
Kenapa sih Asma yang sekarang teh berubah ya?
Iya, ya itu mah emang udah jelas berubah.
Habis beli makan.
Biasanya kamu di jam segini sudah.
Menyiapkan makanan untuk buka.
Siap, Pak Komandan, langsung aja dilaksanakan.
Kalau udah jadi orang kota teh.
Geuleuh nya masuk ke dapur jelek seperti

enggak enggak ibu
Enggak, Bu.
Lagi nggak enak badan aja.
Kalau begitu nanti setelah beduk.
Dikerokin sama ambunya.
Oh, nggak usah, nggak usah.
Didiemin aja, palingan nanti juga sembuh sendiri.
Kalau begitu ini.

Oh ya. Iya. Bentar ya,
Kok kamu duduk di meja sini?
Makanan ini sengaja disediakan untuk orang-orang yang berpuasa.
Biarkan dia duduk di sini.
Aku sengaja menghormati.
Orang-orang yang takwa kepada Allah.
Dan menjauhi larangannya.
Tapi Ibu, apakah
Diam. Silahkan pergi dulu.
Kalau kami selesai makan, baru kalian boleh makan.
Ya, makan, makan, makan.
Bentar.
kebangetan orang tua kamu tuh kebangetan

Gimana mau sabar? Kita diperlakukan seperti pembantu, Pi.
Kita harus pindah dari sini.
Uang dari mana?
Ya kerja dong.
Semua ini gara-gara Kevin.
Kita jadi jatuh miskin.
Usaha cari kerja.
Mami nggak tahan lagi di sini.

Si Abah teh kenapa ya?
Kurang serak gitu sama si Asma teh kenapa ya?
Kurang sreg naon, Abah?
Kurang apa ya?
Kurang klik gitu loh.
Teuing ah.
AC-nya teh ah ketinggian.
Asma pergi dulu.
Ya, Bah. Hati-hati ya. Siap.

Aduh.
Macem-macem aja ini anak nggak ngeliat apa?
Prek prek sia ku aing.
aduh kamu t'ah
Kamu teh ah.
Udah.
ya jangan lagi dia
Heh. Ya. Sakali deui ieu.
Kasih kumaha ini ada yang nyelip.
Abah, aduh tega pisan Abah teh.
Kenapa tuh?
Ini kan dia.
Ternyata dia bukan Asma. Bukan Asma.
Dengan berita ini apa?
Kemarin waktu Mami.
Ngikutin Asma, dia punya.
Apartemen. Dan ternyata
Perempuan ini adalah maminya.
Maksud Mami, perempuan yang
Dibawa Kevin itu asma palsu.
Anak orang kaya, punya perusahaan.
Di mana-mana. Baca deh.
Mami punya rencana.
Mau denger nggak?
Setelah berapa hari gue tinggal di sini,
Gue betah banget.
Lo tinggal di sini.
Gak tahu ya.
Suasananya beda aja sama Jakarta.
Jadi kamu nggak mau
Balik ke Jakarta.
Enggak gitu juga sih. Tapi.
Tinggal di sini lebih lama dikit.
Bagus juga sih.
Kevin akan pulang secepatnya.
Gak tahu, Mami, katanya dia mau diomongin.
Nggak tahu juga deh, dia nggak ngomong kok.
Lo mau pergi ya? Yaudah nggak apa-apa.
Pergi aja. Gue udah tinggal di sini juga gak apa-apa kok.
Bener gak apa-apa.
Ada apa sih, Pi?
Tenang, Kevin. Kamu kan
Pasti masih capek.
Berdua sudah memutuskan.
Putuskan apa, Mi?
Kamu menikah sama Asma.
Kenapa kamu diam aja? Bukan ini yang
Kamu inginkan? Ayo jawab.